Ya, ada apa di balik kesaksian Miriam yang secara mengejutkan mencabut keterangannya dalam berita acara pemeriksaan?
Serta mengaku ditekan penyidik KPK dan hari ini akhirnya mengaku sakit sehingga tidak hadir dalam persidangan.
Yang seharusnya ia dikonfrontir dengan penyidik KPK.
Kita akan bahas masalah ini dengan pakar hukum pidana Kudri Sitompul.
Pak Kudri, jadi setelah minggu lalu dramanya adalah sinetron menangis.
Bukan sinetron ya, drama menangis. Kemudian minggu ini absen akhirnya.
Sebetulnya kalau dengan ketidakhadiran Miriam ini merugikan atau tidak bagi Miriam sendiri?
Ya begini ya, Miriam ini kan dia selain saksi kemungkinan dia akan jadi tersangka atau menjadi terdakwa ya.
Dan secara teknis ini yang kita sebut sebagai saksi mahkota.
Artinya dia akan memberikan keterangan sebagai saksi ya dalam perkara yang lain terhadap orang lain dalam peristiwa yang sama gitu.
Tetapi nanti dalam peristiwa yang sama dia.
Statusnya sebagai terdakwa, dia akan menjadi pesakitan.
Jadi kan keterangan dia ini bisa dipakai untuk memberatkan dia.
Jadi ini apa menjadi sering menjadi perdebatan apakah saksi mahkota itu boleh atau tidak gitu loh ya.
Ya, jadi kalau ditanya akan memberatkan, pasti memberatkan.
Buat dirinya sendiri ya kan.
Dan ini juga bisa memberatkan orang lain gitu loh.
Jadi saya kira ini keterangannya si Miriam itu sangat apa sangat.
Ini sekali ya, sangat fundamental sekali dalam perkara mega korupsi di iktp ini.
Jadi kalau pertanyaan merugikan ya bisa merugikan.
Merugikan dia, merugikan orang lain, dan merugikan publik.
Ini kan sangat, keterangan dia itu kan sangat penting untuk mengungkapkan apa namanya siapa siapa saja yang terlibat di dalam.
Atau yang siapa siapa saja yang menerima kucuran dana hasil korupsi tersebut.
Kalau merugikan artinya.
Anda yakin bahwa Miriam ini memberikan keterangan palsu minggu lalu di saat dia menangis dan mencabut berita acara pemeriksaan?
Saya nggak bisa bilang dia palsu atau tidak.
Tapi begini, keterangan untuk mencabut keterangan itu biasa di pengadilan.
Tapi itu biasanya dilakukan oleh si terdakwa gitu.
Ini baru kali ini ya ada seorang saksi yang mencabut keterangan sebagai saksi gitu loh.
Tapi bisa mengerti bahwa dia mencabut keterangan dia sebagai saksi kali ini karena.
dia saksi pemeriksaan
Khawatir kan dia memberatkan untuknya dia gitu loh.
Jadi untuk pencabutan sih bukan hal yang baru gitu loh ya.
Hanya kan sekarang yang tadi Anda sebutkan itu dia buat itu dia menangis, kemudian dia cabut, ya sekarang dia ini kan itu.
Jadi kan publik bertanya tanya sebenarnya ada apa yang terjadi sama Ibu Miriam.
Apakah dia ada tertekan dengan pihak lain.
kita juga nggak tahu
Nggak tahu gitu.
Apa saja sih yang menjadi latar belakang biasanya seorang pihak tertentu itu mencabut keterangannya di saat persidangan?
Nah, biasanya begini, kalau orang mencabut kesaksian ini karena biasanya dahulu ya, itu suka ada penekanan secara fisik.
Ya kan, misalnya dipukul ini gitu.
Tapi sekarang itu udah ada.
Tapi kemungkinan misalnya secara verbal dia bilang, eh coba kamu kooperatif deh.
Ya, jangan berbohong, nanti kalau misalnya berbohong ini menjadi hukuman berat.
Ini dan itu jadi.
Atau yang secara psikologis gitu ya, suasana dibikin menakutkan sehingga dia secara ini tidak bebas.
Tetapi di dalam yang KPK yang kita tahu bahwa KPK itu kan di dalam ruang sidang itu ada CCTV dan direkam.
Dan pemeriksaan itu bisa diikuti oleh komisioner gitu loh ya.
Jadi kalau misalnya ada penekanan tentu kan bisa diulang rekaman CCTV itu.
Tapi menurut dugaan saya bahwa nanti.
Miriam ini dia merasa oh betul si pemeriksanya itu ya verbalisan ya.
Yang akhirnya ya itu penyidiknya itu misalnya Novel Baswedan dan siapa Damanik itu begitu ya kan.
Ya, merasa dibilang, oh saya kan secara verbal tidak pernah nih.
Tapi kan misalnya dibikin suasana yang apa namanya sehingga dia merasa terpukul.
Karena tertekan itu kan sebetulnya situasi yang kemudian dialami seseorang yang diperiksa.
Tapi.
Tidak selalu berdasarkan dari pihak di sekitarnya begitu kan?
Ya, tapi seperti misalnya dalam sidang yang lalu.
Hakim itu kan mencoba mengejar keterangan kok nggak masuk akal.
Karena Miriam itu kan adalah sebagai legislator, anggota DPR.
Dia kan bukan rakyat kecil yang tidak tahu hukum yang ini gitu kan.
Nah, dia memberikan keterangan beberapa kali.
Bukan misalnya bukan sekali, dan itu katanya 4 kali ya, menurut keterangan KPK dia diperiksa 4 kali.
Selama 4 kali dia itu merasa ditekan seperti ini gitu ya.
Ya itu juga kan dikejar.
Itu detail gitu ya.
Apakah suasana di pemeriksaan itu sehingga membuat menakutkan.
Misalnya kalau yang hal yang dulu misalnya ya.
Dia misalnya si orang itu diperiksa dimasuk tahanan.
Misalnya tahanannya gelap.
Terus banyak binatang ya.
Binatang yang menjijikan atau apa gitu.
Atau dibikin suasana yang tidak nyaman gitu sehingga akhirnya mengaku.
Tapi kan kita tahu bahwa dia tidak ditahan.
Ya diperiksa misalnya bukan biasanya kalau orang di ini kan misalnya malam-malam ya kan.
Jam 3 pagi diperiksa, disuruh bangun.
Kan orang itu kan merupakan satu bentuk penekanan gitu ya.
Tapi kan kita tahu Ibu Miriam ini kan diperiksa jam siang, tidak ada ini.
Jadi alasan untuk secara psikologis dia tertekan sih tidak bisa diterima.
Begitu ya. Karena itu.
Hakim itu bisa juga akhirnya agak emosi juga gitu ya.
Kok ada anggota legislator yang ini apa yang memberikan keterangan yang mencabut karena dia merasa tertekan gitu.
Dan seharusnya kalau kemudian Miriam hadir hari ini di persidangan dan ditemukan langsung.
Dengan penyidik KPK.
Kita akan bisa melihat apakah ini sebetulnya siapa yang akhirnya berbohong di sini begitu ya Pak Hudri ya.
Tapi kita akan lanjutkan setelah kumandang azan maghrib.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Tetap bersama kami.
Dialog dalam CNN Indonesia Newsroom akan kembali setelah jeda berikut.
Tetap bersama kami.
Komisi Pemberantasan Korupsi buka suara atas ketidakhadiran.
Kehadiran politisi Hanura Miriam S. Haryani yang berujung pada penangguhan sidang keempat.
Kasus dugaan korupsi mega proyek KTP elektronik di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Ditemui di kantornya Senin siang, Wakil Ketua KPK Bidang Penindakan Basaria Panjaitan.
Menanggapi ketidakhadiran Miriam S. Haryani dalam sidang dengan agenda pemeriksaan terhadap Miriam.
Beserta tiga penyidik KPK yang disebut melakukan penekanan dalam proses penyidikan di Komisi Anti Rasuah.
Berdasarkan klaim tindak intimidasi oleh KPK ini, maka pada sidang pekan lalu,
Miriam mencabut seluruh keterangannya dalam berita acara pemeriksaan atau BAP.
Basaria dengan tegas membantah telah melakukan penekanan terhadap saksi.
Mantan staf ahli Kapolri bidang sosial dan politik ini bahkan berani menunjukkan bukti rekaman.
Dalam proses penyidikan jika pengadilan membutuhkannya.
Yang ingin kita katakan adalah penyidik KPK tidak pernah melakukan penekanan-penekanan.
terhadap penyidikan di komisi antirasuah
Di dalam penanganan kasus.
Semua penanganan itu ada rekamannya dan kita miliki dan kita simpan sampai dengan saat ini.
Kalau memang itu dibutuhkan, kita akan munculkan.
Kembali kami lanjutkan dialog bersama pakar hukum pidana Kudri Sitompul.
Pak Kudri, sampai kemudian ketidakhadiran Miriam ini sampai kemudian mengganggu jalannya agenda sidang.
Sidang akhir ditangguhkan untuk kemudian dilanjutkan pekan depan.
Dengan agenda yang sama sebetulnya.
Mau tidak mau Miriam pun harus berhadapan dengan penyidik KPK.
Kira-kira kita akan melihat apa ini dalam sidang selanjutnya?
Saya kira kan mestinya persidangan itu akan terjadi hari ini.
Itu akan nanti kan penyidik itu atau verbalisan pemeriksa BAP nya itu ya akan memberikan keterangan.
Itu ya, dia bilang, "Loh, di mana?" Saya menekan ibu.
Gitu kan. Ini kan apa.
Kita bisa lihat di CCTV di mana apakah saya menyiksa atau ada kata-kata verbal ya secara lisan yang mengancam.
Ini kan tidak ada dibilang.
Nah, pasti kurang lebih akan itu yang disampaikan.
Saya nggak membayangkan apa jawabannya Miriam terhadap kalau misalnya ada yang kemungkinan yang saya katakan.
Seperti saya katakan tadi, Miriam itu akan bilang, oh secara psikologis.
Saya kira itu kan bukan intimidasi.
Atau saya katakan.
Kecuali misalnya diperiksa jam 3 malam ya, dia ditempatkan.
Kalau dia ditahan, ditempatkan di tempat yang apa ya menakutkan atau apa gitu kan.
Ini kan dia tidak ditahan, ya kan diperiksa siang.
Jadi suasana yang menekan secara psikologis yang membuat dia tidak nyaman atau dia tidak bebas memberikan keterangan kan tidak ada gitu.
Jadi tidak terbukti ya?
Kesaksian seorang Miriam yang mengatakan dia diintimidasi pun harus dilengkapi dengan bukti-bukti dan fakta.
Fakta sehingga bisa diterima oleh majelis hakim.
Kalau misalnya orang disiksa kan bilang, "Pak, ini ada bekas ini lukanya saya disiksa di sini, ada misalnya ini," gitu ya.
Dan bahkan sebetulnya KPK kan memiliki rekaman saat melakukan penyidikan.
Tapi konfrontir itu apakah masih perlu, Pak Kudri?
Kan rekaman ada begitu.
Nah, nanti saya kira nanti penyidik KPK akan membuat rekaman.
Bilang, ini Pak, ini rekaman CCTV-nya lihat saja gitu.
Nah, nanti kan hakim akan tanya, coba Ibu Mira saksi ini di mana saudara merasa.
Ditekan di mana kata-kata pemeriksa itu, mana yang saudara katakan itu menekan.
Saya kira akan memojokkan sendiri Ibu Miriam sendiri.
Dia kan sulit.
Yang dugaan saya nanti Bu Miriam bilang karena saya secara psikologis ditekan gitu.
Secara psikologis ya nggak ada sih kira ya.
Orang kan wajar memang dipanggil ke ruang pemeriksaan ya yang memang nggak bisa dihadiri oleh siapa siapa.
Ini memang itu memang prosedur gitu ya.
Dengan langkah kesaksian.
Mencabut BAP kemudian mengaku ditekan.
Seberapa besar kemudian ini akan mengganggu jalannya persidangan?
Apakah dengan mengaku ditekan nanti majelis hakim harus memanggil saksi-saksi psikologis misalnya?
Apakah sampai sejauh itu?
Untuk perkaranya Irman dan Sugiharto, alat bukti saksi itu kan salah satunya kan cuman Miriam ini.
Kan masih saksi-saksi lain gitu ya.
Saya kira ini nggak mengganggu ya.
Dan mesti diingat bahwa.
Bu Miriam itu kan pernah membuat BAP ya.
Tanda tangan BAP.
Secara hukum BAP itu adalah alat bukti tertulis gitu loh ya.
Jadi itu justru dokumen yang kuat ya, surat itu yang dia nggak bisa bantah karena dibuat di depan penyidik ya.
Aparat energi.
Jadi saya kira itu yang kita tahu bahwa itu adalah bukti yang kuat ya.
Sama dengan juga akte notaris itu ya.
Jadi tidak semudah itu dia apa namanya dia cabut.
Oke, dia bisa mencabut.
Karena menurut KUHAP itu juga keterangan saksi adalah keterangan yang diberikan saksi di muka persidangan.
Oke, itu dia boleh katakan gitu.
Tapi yang BAP yang dia tanda tangan itu adalah bukti surat gitu.
Nah, kalau bukti surat itu sesuai dengan misalnya dengan saksi yang lain.
Misalnya dengan saksinya siapa nih Nazarudin yang menyatakan semua anggota Komisi 2 dapat gitu loh.
Terus ada saksi yang lain gitu.
Terus ada yang saksi bukti yang saya katakan tadi ada tulisan.
Merah dapat berapa, kuning berapa, biru dan seterusnya.
Dan ada inisial inisial orang kayak gitu.
Itu yang dibuat itu kan dibilang, oh ini kan sesuai gitu.
Jadi sesuai dengan keterangan yang ada di dalam BAP itu.
Oke, misalnya dia boleh mencabut keterangan dia di BAP dan itu jadi haknya.
Tapi kan ada hakim juga itu mempunyai kewenangan juga untuk menilai apakah alasan mencabut itu bisa diterima atau tidak.
Bukti-bukti yang lain itu mendukung menjadi alat bukti petunjuk gitu.
Alat petunjuk itu kan buktinya adalah dari surat, ya, kemudian ada keterangan saksi dan persesuaian yang ada terjadi di muka persidangan gitu.
Kalau ternyata di muka persidangan itu misalnya hakim bisa merangkai suatu konstruksi, oh benar ceritanya sebenarnya ini ada.
Itu bisa saja gitu loh.
Jadi juga katakanlah misalnya orang.
Kesaksian itu bukan satu-satunya alat bukti.
Artinya ada alat-alat bukti.
Ya, tidak menghalang.
Apa namanya, kalau misalnya mencabut ya ini terus, tapi memang biasanya itu kalau misalnya ada keterangan terdakwa atau saksi yang mencabut ya supaya ini tidak apa namanya tidak terlunta lunta itu biasanya langsung dipanggil verbalisan, pemeriksaannya dipanggil.
Baik, kalau kemudian akhirnya dikonfrontir dan di situ sudah terlihat bahwa memang Miriam melakukan kebohongan.
Besar secara hukum akan merugikan bagi Miriam? Apakah secara pidana begitu dia akan terkena hukuman atau seperti apa?
Ya seperti saya katakan nanti kan dia sebagai dia ketika jadi apa namanya jadi tersangka itu akan memberatkan. Tetapi dia juga bisa juga dikenakan tindak pidana memberikan keterangan palsu di muka sidang yang minimum itu 3 tahun gitu loh ya, dan maksimum itu bisa 12 tahun dihukum gitu loh ya.
Itu kan ya dibandingkan.
Dengan hukum korupsi itu nanti kan bisa dipertambah di sepertiganya dan kemungkinan juga nanti waktu penuntutan itu ya, dia sebagai kedudukan sebagai terdakwa dalam perkara korupsi dalam perkara ini bisa saja dituntut berat karena dia tidak kooperatif, berbelit-belit ya, justru tidak membuka keterangan yang sebenarnya gitu ya.
Jadi saya kira selain dia bisa ada ancaman tindak pidana lain memberikan keterangan palsu.
Di muka sidang, dia di dalam perkaranya korupsi itu juga akan dituntut atau dituntut oleh penuntut umum yang berat.
Lebih berat begitu ya. Artinya ada dua hal begitu ya. Secara melakukan kebohongan, dia akan dituntut secara pidana dengan ancaman hukuman maksimal 3 tahun penjara. Kemudian jika kemudian dia terbukti terlibat atau dia ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus mega korupsi, akan ditambah hukumannya.
Yang mestinya kan.
Menjadi justice collaborator.
Supaya menghindar dari status tersangka ini?
Buat dia tidak, ya nggak mungkin.
Karena kan ada alat bukti lain.
Yang mungkin dugaan itu dia pasang badan untuk orang lain kan gitu.
Oke, dia bilang dengan resiko, dia tahu resikonya.
Mungkin dikasih tahu bahwa resiko kamu kalau mencabut begini begini.
Ancamannya nanti dihukum ada tindak pidana memberikan keterangan palsu di muka persidangan.
Ditambah dengan nanti diancam untuk.
Dia udah tahu misalnya.
Tapi dia bilang, oke, kita akan jamin kamu misalnya kasih ini.
Kita nggak tahu. Ya.
Itu kan kenapa tiba tiba alasan yang itu dia cabut.
Yang banyak dugaan orang mungkin dia pasang badan.
Oke, supaya tidak merembet ke mana mana, dia sendiri aja.
Tapi dengan apa namanya, dengan imbalan dia mendapat perlindungan.
Itu atau dia diberikan apa katakanlah misalnya subsidi ekonomi dan seterusnya gitu ya.
Yang kita nggak tahu.
Tapi itu kan kebiasaannya cash begitu kan.
Kalau kejahatan yang terorganisir gitu ya, seperti katakanlah ya.
Yang kita sebut mafia kan begitu.
Selalu ada, cuman orang yang satu dijadi korbankan itu ya.
Yang lainnya terputus gitu ya.
Tapi saya kira agak dalam kasus ini agak sulit karena kan ada alat bukti bukti yang lain gitu.
Baik, tentunya kita akan harapkan untuk persidangan selanjutnya Miriam akan hadir dan kita akan lihat.
Babak baru.
Pak Khudri Sitompul, pakar hukum pidana.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.